pemilihan ketua umum pssi periode dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh tujuh
Akan berlangsung di Kongres Luar Biasa PSSI pada 16 Februari 2023 mendatang.
Setelah melalui tahap verifikasi dan banding,
Lima nama dipastikan akan bertarung dalam bursa pemilihan Ketua Umum PSSI.
Dari lima calon tersebut, Erick Thohir dan Lanyala Mataliti disebut-sebut.
Sebagai calon terkuat pengganti Muhammad Iriawan atau Iwan Bule.
Sebagai orang nomor satu di PSSI.
Namun baik Erick Thohir maupun Lanyala menanggapi santai perihal rivalitas.
Antara keduanya jelang perebutan kursi PSSI 1 kali ini.
Masing-masing ketua umum pun atau calon ketua umum kan punya visi yang baik.
Kita juga nanti dengarkan.
Siapa yang kalah harus berani berkontribusi.
Siapa yang menang harus juga mendengarkan yang kalah.
Pak Jokowi bagaimana mempersiapkan ya kebersamaan di pemerintah dengan Pak Prabowo.
Itu sudah dikasih.
Ajarin kok, kenapa kita mesti bersongot-songot gitu.
Kita harus memperbaiki ini dengan kebersamaan.
Kalau saya berani maju itu ya berani kalah dan berani menang.
Ya otomatis yang namanya membesarkan sepak bola, ya tidak harus saja di ketua umum PSSI.
Tapi ya supaya program saya bisa berjalan yang saya tawarkan ya otomatis insya Allah saya akan jadi ketua umum PSSI.
Seperti tiap jelang pemilihan Ketua Umum PSSI sebelumnya.
Para calon ketua umum PSSI ini pun berjanji dengan program kerjanya akan memperbaiki PSSI.
Baik dari sisi organisasi, kompetisi, maupun dari sisi prestasi tim nasional.
Selain Erick Thohir dan Lanyala,
Tiga nama lain yang menjadi calon ketua umum PSSI adalah Arif Putra Wicaksono, Doni Setiabudi, dan Fari Jemi Francis.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra.